Undangan disilahkan duduk kembali.

Tema Bersama Rakyat TNI Kuat.
Bagi Tentara Nasional Indonesia, sikap patriot sejati, profesional, dan keberadaannya yang dicintai rakyat.
Menjadi kunci kekuatan TNI dalam menyelesaikan setiap tugas yang diberikan oleh negara.
Dengan kemanunggalan TNI bersama rakyat.
Akan menjadi daya tangkal yang kuat dalam menegakkan kedaulatan.
Serta mempertahankan keutuhan wilayah negara kesatuan Republik Indonesia.
Peringatan ke-72 Hari Tentara Nasional Indonesia tahun 2017.
Telah didahului dengan berbagai kegiatan.
Di antaranya bedah rumah veteran.
Pagelaran seni dan budaya wayang Nusantara.
Dan juga telah dilaksanakan berbagai lomba.
Di mana para pemenang tiap lomba juga turut diundang di acara puncak peringatan ke-72.
Hari Tentara Nasional Indonesia tahun 2017 pada pagi hari ini.
Sejumlah 270 orang pemenang lomba.
Ditambah 730 pelajar wisata.

Yang terdiri dari siswa siswi SMA.
Yang merupakan keluarga asuh Tentara Manunggal Masuk Desa binaan Babinsa.
Babin Potmar, dan Babin Potdirga.
Para ketua OSIS.
Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa.
Dan para rektor dari universitas di Indonesia turut menghadiri acara pagi ini.
Selain itu, turut hadir para gubernur dari provinsi di Indonesia.
Tokoh lintas agama.
Serta raja-raja dari penjuru Nusantara.
Hal ini menunjukkan keanekaragaman budaya yang dimiliki Indonesia.
Untuk saling menjaga keharmonisan.
Demi kesatuan dan keutuhan negara kita.
Di samping itu pula, turut hadir para pejuang.
Yang turut serta mempertaruhkan jiwa raganya.
Demi kemerdekaan Indonesia.
Berkat perjuangan mereka inilah.
Pada hari ini kita dapat bersama-sama.
Menikmati kemerdekaan ini.
Dengan saling menjaga kerukunan.
Dan mengisi kemerdekaan.
Untuk bersama-sama membangun kesatuan.
Dan persatuan bangsa. Para undangan dan hadirin sekalian, Tentara Nasional Indonesia telah berkiprah secara meluas dalam percaturan hubungan dan kerjasama regional.
Untuk itu dengan segala hormat.
Kami sampaikan selamat datang di Cilegon, Provinsi Banten.
Merupakan kebanggaan bagi kami.
Atas kehadiran para Panglima Angkatan Bersenjata.
Dari negara sahabat beserta istri.
Sudah hadir bersama kita yaitu.
Dari Republik Demokratik Timor Leste.
Mayor Jenderal Lere Anan Timur.
Panglima Angkatan Bersenjata.
Sudah hadir pula dari Kerajaan Thailand.
Yaitu Jenderal Haspong Yuvarnavandana.
Wakil Panglima Angkatan Bersenjata.
Mewakili Panglima Angkatan Bersenjata.
Yang hadir beserta Ibu Marisa Yuvarna Vandana.
Selamat datang kami haturkan.
Berikutnya telah hadir pula yang berbahagia.
Jenderal Tan Sri Zulkifli bin Haji Kasim.
Panglima Tentera Darat Malaysia.
Dari Republik Singapura.
Yaitu Brigadir Jenderal Ong Si Chin.
Dan Kepala C4A Angkatan Bersenjata Singapura.
Mewakili Panglima Angkatan Bersenjata Singapura.
Cukup, cukup, cukup. Relax, relax, santai, santai, relax, atur nafas, ya, jangan tegang, atur nafas, nikmati udaranya. Sebagai informasi pada seluruh pasukan bahwa telah diinformasi bertahan oleh salah satu anggota masyarakat yang masih di wilayah Pelabuhan Bagian. Beliau sudah berada di
mewakili panglima angkatan bersenjata singapura
dan kepala cu empat a angkatan bersenjata singapura
Tanah airku Indonesia.
Amat ku cinta. Senandung darah.
Yang mulia. Yang ku puja sepanjang masa. Tanah airku aman dan makmur.
Kelapa yang amat subur. Pulau melati pujaan bangsa. Sejak

Surga di cakrawala.
Alam indah di khatulistiwa. Indonesia.
Di embun surga. Hanya kolak susu, kail dan jala cukup menghidupimu.
Tiada payah Kan bekerja sepanjang masa.
Hidup sejahtera di Khatulistiwa.
Tongkat kayu yang batu jadi tanaman. Bersatulah semua seperti dahulu.

Negeri elok amat ku cinta. Tanah tumpah.
Negaraku yang mulia, Yang kupuja sepanjang masa. Tanah airku aman dan makmur.
Kelapa yang aman subur. Pulau Melati pujaan bangsa. Sejak dulu kala.
Oh, Melambai-lambai, aku bahagia di pantai. Hidup saja.
Surya di cakrawala.
Selalu setia. Indah alam indah damai di khatulistiwa. Indonesia.
dan kepala cu empat a angkatan bersenjata singapura
Hidup pilu tiada bayang kan ku puja sepanjang masa.
Dirimu. Tanah surga.
Hidup sejahtera di Khatulistiwa.
Ungkapkan dan ku jadi tanaman. Bersatulah semua seperti.
Lihatlah terbuka. Keinginanmu Terjangkau.
Lautan hanya kelam. Aku bahagia. Tidur saja Air dan jalan.

dan kepala cu empat a angkatan bersenjata singapura
Penuh akan karuniamu, tanah airku sayang.
Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadirat-Mu, Tuhan.

Dari yakinku teguh, bakti ikhlasku penuh.
Tanah airku.
Tidak kulupakan, kan terkenang selamanya.
Jauh tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau.
Tanda kebesaran tutup.
Untuk melaksanakan penghormatan.
Dengan mengangkat tangan.
Baik yang menggunakan.
Yang tidak menggunakan tutup kepala.
Nada dering atau.
Nada panggil pada alat komunikasi untuk di.
Sampaikan kembali. Pada saat salam kebangsaan.
Tanda kebesaran tutup untuk melaksanakan.
Tutup kepala maupun yang
Tidak menggunakan.
Menutup kepala. Demi tertib dan hikmat.
Saatnya upacara, dimohon nada dering.
Atau nada panggil pada alat.
Untuk dinon.
Aktifkan. Terima kasih.
Indonesia. Negeri elok amat.
Cinta.
Tumpah darahku yang mulia. Yang.
Pujaan sepanjang masa. Tanah airku.
Aman dan makmur.
Kelapa yang amat subur.
Pulau melati pujaan bangsa. Sejak.
Dulu kala. Oh. Melambai.
Aku bahagia. Di pantai.
Raja.
Surya di cakrawala.
Alam indah khatulistiwa.
Indonesia. Pernah di embun.
Lautan hanya kolom.
Kail dan jalan cukup
Tiada
Kan ku puja sepanjang masa. Menghampiri dirimu. Tanah surga, dan ku jadikan nama.
Jalan di khatulistiwa. Angkat kayu dan batu jadi tanaman.
Seperti dahulu. Lihatlah ke muka.
Denganmu.
Engkau.
Undangan dimohon.
Berdiri. Presiden Republik Indonesia beserta Ibu.
Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik.
Republik Indonesia beserta Ibu.
Mufida Jusuf Kalla.
Tiba di mimbar kehormatan.
Salam kebangsaan. Hormat senjata.
Go!
Kami haturkan selamat pagi dan selamat datang kepada Yang Terhormat Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Hajah Mufidah Jusuf Kalla, serta seluruh hadirin dan tamu undangan yang berbahagia.
Terima kasih atas perkenan kehadirannya pada upacara peringatan ke-72 Hari Tentara Nasional Indonesia tahun 2000.
Dengan mengangkat tema Bersama Rakyat TNI Kuat.
Tampak di hadapan kita bersama telah berdiri kesatuan-kesatuan upacara berturut-turut dari sebelah kiri mimbar.
Upacara, Korps Musik Gabungan TNI, Brigade Upacara 1 Gabungan, Brigade Upacara 2, Taruna Akademi TNI.
Brigade Upacara 3 TNI Angkatan Darat, Brigade Upacara 4 TNI Angkatan Darat, Brigade Upacara 5 TNI Angkatan Laut.
Brigade Upacara 6 TNI Angkatan Udara dan 1 Batalion.
Aparatur Sipil Negara. Hadirin yang berbahagia, dalam hal profesionalisme, setiap prajurit TNI tidak memandang pangkat apa pun. Semakin tinggi pangkat, akan semakin berat tugas dan tanggung jawabnya, serta harus menjadi panutan bagi prajuritnya dalam mengemban tugas kepada bangsa dan negara. Pada kesempatan
Kali ini bertindak selaku komandan upacara seorang perwira tinggi bintang 3, yaitu Letnan Jenderal TNI Edy Rahmayadi.
Sebagai pedoman hidup bagi setiap prajurit TNI.
Sapta Marga harus dapat diucapkan, dihayati, dan diamalkan oleh setiap prajurit.
TNI dari pangkat terendah hingga pangkat tertinggi. Bertindak selaku pengucap Sapta Marga Perwira Tinggi Bintang 2, yaitu Mayor Jenderal.
TNI AM Putranto, Panglima Kodam 2 Sriwijaya. Laksamana Muda TNI Agung Prasetyawan, Panglima Komando Lintas Laut Militer. Marsekal Muda.

Suatu kehormatan pada upacara kali ini bertindak selaku Inspektur Upacara adalah Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Selamat mengikuti jalannya upacara. Presiden Republik Indonesia selaku Inspektur Upacara.
Menuju mimbar upacara.
Laporan Komandan Upacara.
Dilanjutkan pemeriksaan pasukan.
Hari Tentara Nasional Indonesia.
Laksanakan. Laksanakan. Sapta Marga. 1. Kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila.
Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah.
Tiga, kami Kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Serta membela kejujuran, kebenaran,
Empat, kami prajurit Tentara Nasional Indonesia adalah Bhayangkari negara dan bangsa Indonesia.
Lima, kami prajurit Tentara Nasional Indonesia memegang teguh disiplin, patuh dan taat kepada pimpinan.
Serta menjunjung tinggi sikap dan kehormatan prajurit.
6. Kami prajurit Tentara Nasional Indonesia mengutamakan keperwiraan di dalam melaksanakan tugas.
Serta senantiasa siap sedia berbakti kepada negara dan bangsa.
7. Kami prajurit Tentara Nasional Indonesia setia dan menepati janji serta sumpah prajurit.
Pengucapan Sapta Marga telah dilaksanakan.
Kembali ke tempat.
Kembali ke tempat.
Persiapan penganugerahan Tanda Kehormatan Republik Indonesia. Lapor perwakilan penerima Tanda Kehormatan Republik Indonesia, siap.
Undangan dimohon berdiri.
Tanda kebesaran buka.
Senjata! Gerak!
Togok senjata.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Oleh Sekretaris Militer Presiden.
Selaku Sekretaris Dewan Gelar Tanda Jasa dan Tanda Kehormatan.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 52 TK tahun 2000.
Tentang penganugerahan tanda kehormatan Bintang Kartika Eka Paksi Nararya.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Presiden Republik Indonesia.
Menimbang, dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Ke-1, menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Kartika Eka Paksi Nararya.
Kepada mereka yang nama, pangkat, dan jabatannya tersebut dalam lampiran keputusan ini.
Sebagai penghargaan kepada anggota TNI Angkatan Darat.
Yang di bidang tugas kemiliteran menunjukkan kemampuan, kebijaksanaan.
Dan jasa luar biasa melebihi panggilan kewajiban untuk kemajuan dan pembangunan TNI Angkatan Darat.
Tanpa merugikan tugas pokoknya.
Kedua, dan seterusnya, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 29 Mei 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Lampiran Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 52 TK tahun 2000.
Nomor urut 1 sampai dengan 7466 dan seterusnya.
Komandan Korem 084 Baskara Jaya Kodam 5 Brawijaya.
Nomor urut 7468 dan seterusnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Kartika Eka Paksi Nararya.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 92 TK tahun 2000.
Tentang penganugerahan tanda kehormatan Bintang Jalasena Nararya.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang, dan seterusnya, mengingat, dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Ke-1, menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Jalasena Nararya.
Kepada mereka yang nama, pangkat, dan jabatannya tersebut dalam lampiran keputusan ini.
Sebagai penghargaan kepada anggota TNI Angkatan Laut.
Yang di bidang tugas kemiliteran menunjukkan kemampuan, kebijaksanaan, dan jasa luar biasa.
Melebihi panggilan kewajiban untuk kemajuan dan pembangunan TNI Angkatan Laut.
Tanpa merugikan tugas pokoknya.
Kedua dan seterusnya ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 6 September 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Lampiran Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 92 TK tahun 2000.
Nomor urut 1 sampai dengan 33 dan seterusnya.
Nomor urut 34, Rudianto, Kapten Marinir NRP 18052P.
Kahru Hubmetak, Subdit Hubmet, Bidpenum Puspen TNI.
Nomor urut 35 dan seterusnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jalasena Nararya.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 32 TK tahun 2000.
Penganugerahan Tanda Kehormatan Bintang Swabuana Paksa Nararya.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang, dan seterusnya, mengingat, dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Kesatu, menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Swabuana Paksa Nararya.
Kepada mereka yang nama, pangkat, dan jabatannya tersebut.
Dalam lampiran keputusan ini sebagai penghargaan kepada anggota TNI Angkatan Udara.
Yang di bidang tugas kemiliteran menunjukkan kemampuan, kebijaksanaan, dan jasa luar biasa.
Melebihi panggilan kewajiban untuk kemajuan dan pembangunan TNI Angkatan Udara.
Tanpa merugikan tugas pokoknya.
Kedua, dan seterusnya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 3 April 2017.
Presiden Republik Indonesia.
Lampiran Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 32 TK tahun 2000.
Nomor urut 1 sampai dengan 524 dan seterusnya.
Nomor urut 525, Boni Irmawan, Sersan Mayor, NRP.
Bintara Operator Komputer Paban 1 Ren Spers AO.
Nomor urut 526 dan seterusnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Swabuana Paksa Nararya.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Tanda kebesaran tutup.
Tegak senjata. Gerak. Undangan disilahkan duduk kembali. Penganugerahan.
Tanda Kehormatan Republik Indonesia oleh Inspektur Upacara. Penerimaan tanda kehormatan.
Republik Indonesia telah dilaksanakan. Laporan selesai. Kembali ke tempat. Balik kanan. Right. Amanat.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Mufidah Yusuf Kalla.
Para Menteri Kabinet Kerja,
Yang saya hormati Panglima Tentara Nasional Indonesia.

Beserta seluruh keluarga besar.
Tentara Nasional Indonesia.
Para tamu undangan dari negara-negara sahabat,
Hadirin sekalian yang saya muliakan.
Di hari yang berbahagia ini,
Dengan penuh rasa bangga.
Kita berkumpul di sini untuk merayakan.
Hari ulang tahun TNI yang ke
Dengan penuh rasa bangga.
Kita menyaksikan nantinya kehebatan.
Angkatan bersenjata kita.
Yang berada di hadapan kita semuanya.
Dan dengan penuh rasa optimisme.
Saya mengatakan bahwa TNI akan menjadi
Angkatan bersenjata yang semakin disegani.
Oleh negara-negara lain.
Yang akan menjadi kekuatan besar di regional.
Dan dengan penuh keyakinan saya percaya.
Bahwa TNI akan selalu yang pertama.
Yang terdepan dalam menjaga persatuan dan keutuhan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Oleh karena itu, pada kesempatan yang membanggakan ini,
Saya ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas profesionalisme TNI yang terus meningkat.
Terima kasih yang sebesar-besarnya atas komitmen seluruh jajaran TNI dalam memegang teguh Sumpah Prajurit.
Terima kasih yang sebesar-besarnya atas dedikasi para prajurit dalam menjalankan tugas-tugas berat yang penuh resiko. Dan
Terima kasih yang sebesar-besarnya atas peran sentra TNI dalam menjaga NKRI, menjaga
Pancasila dan menjaga kewibawaan negara. Para prajurit TNI yang saya banggakan, hadirin yang saya muliakan. Saya ingat pesan Jenderal Besar
dan terima kasih yang sebesar besarnya atas peran sentra tni dalam menjaga nkri menjaga pancasila dan menjaga kewibawaan negara
Dan loyalitas tentara hanyalah loyalitas untuk kepentingan bangsa dan negara.
Politik dan loyalitas kepada bangsa dan negara itu berarti kesetiaan memperjuangkan kepentingan rakyat.
Kesetiaan menjaga keutuhan wilayah dan persatuan negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan kesetiaan kepada pemerintah yang sah. TNI adalah milik nasional yang berada.
Berada di atas semua golongan, yang tidak terkotak-kotak oleh kepentingan politik yang sempit dan tidak masuk ke kancah politik.
Selalu menjamin netralitas politik di era demokrasi sekarang ini, yang selalu menjamin keutuhan wilayah nasional dan membangun persatuan serta solidaritas antar anak bangsa, antar komponen bangsa.
Saya bangga dan terkesima mendengarkan sumpah prajurit, sumpah saudara-saudara sekalian.
Untuk setia kepada NKRI yang berdasarkan Pancasila dan UUD.
Tunduk kepada hukum dan memegang disiplin keprajuritan.
Taat kepada atasan dengan tidak membantah perintah atau putusan.
Menjalankan segala kewajiban dengan penuh rasa tanggung jawab kepada tentara dan NKRI.
Dan memegang segala rahasia tentara sekeras-kerasnya.
Ini adalah sumpah yang membanggakan betapa besar komitmen dan dedikasi prajurit TNI untuk bangsa dan negara.
Yang membawa kemuliaan negara, kemuliaan bangsa Indonesia.
Fondasi itulah yang harus dipegang teguh oleh institusi TNI dan oleh prajurit TNI.
Fondasi itulah yang patut diteladani oleh seluruh rakyat Indonesia.
Fondasi itulah yang membuat kita kokoh berdiri menghadapi gelombang.
Zaman yang sering bergolak.
Pondasi itulah yang memperkokoh Indonesia dalam menghadapi dan memenangkan persaingan global.
Para prajurit TNI yang saya cintai, hadirin yang berbahagia.
Sampai kapan pun juga, kita harus waspada terhadap upaya dari luar yang merongrong keutuhan wilayah Indonesia.
Terhadap rongrongan dari dalam yang mengganggu Pancasila sebagai dasar negara kita.
Dan juga kita harus waspada terhadap peperangan nyata di bidang budaya dan ekonomi.
Di era perdagangan bebas dan perkembangan teknologi yang maha cepat sekarang ini.
Tidak ada jalan lain bahwa kita harus bergegas membangun fondasi ekonomi nasional kita.
Harus Indonesia sentris, sebagaimana tuntutan doktrin pertahanan semesta.
Yang dipegang teguh oleh TNI.
Harus menjaga stabilitas politik dan keamanan.
Harus menumbuhkan kepercayaan masyarakat internasional terhadap negara kita, Indonesia.
Dalam dunia yang semakin transparan sekarang ini, tidak ada lagi yang bisa kita tutup-tutupi.
Kejadian sekecil apa pun di sudut negeri ini akan terberitakan sampai mancanegara.
Tidak ada pilihan lain.
Kecuali kita harus memberikan pesan.
Bahwa Indonesia adalah negara yang stabil.
Sinergi antara TNI dengan institusi lain dalam pemerintahan.
Dan dengan seluruh komponen anak bangsa adalah mutlak.
Adalah wajib untuk dijaga dan ditingkatkan.
Para prajurit TNI yang saya banggakan.
Hadirin yang berbahagia.
Saya teringat pada naskah ikrar yang kita bacakan.
Di setiap upacara Hari Kesaktian Pancasila di Lubang Buaya tanggal 1 Oktober.
Bahwa sejak kemerdekaan NKRI diproklamirkan.
Telah banyak rongrongan baik dari dalam maupun dari luar negeri.
Bahwa rongrongan tersebut dimungkinkan karena kelengahan dan kekurangwaspadaan kita.
Dan ikrar utama kita adalah.
Kita membulatkan tekad untuk mempertahankan dan mengamalkan Pancasila.
Sebagai sumber kekuatan untuk menggalang kebersamaan.
Dalam memperjuangkan dan menegakkan kebenaran serta keadilan.
Demi keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Sekali lagi, kita tidak boleh lengah.
Kita harus bersatu, TNI dengan institusi lain.
Dalam pemerintahan dan dengan seluruh komponen bangsa.
Harus bersinergi dan solid, harus bersatu padu dan bahu-membahu.
Terima kasih sekali lagi atas komitmen dan dedikasi.
Saudara-saudara menjadi patriot sejati yang menjaga NKRI.
Dan menjunjung tinggi Ibu Pertiwi.
Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia, Dirgahayu Bhayangkari Negara.
Bersama rakyat, TNI kuat.
Undangan dimohon berdiri.
Hormat senjata!
Didampingi Panglima TNI dan para Kepala Staf Angkatan.
Istirahat sejenak di mimbar upacara. Hadap kanan. Gerak. Para komandan pasukan, tanpa penghormatan pasukan, sesuaikan.
Undangan yang berbahagia, sesaat lagi akan.
Kita saksikan penampilan.
Perjuangan Panglima Besar.
Kebahagiaan senantiasa menghiasi kota.
Yogyakarta, santun, tegur sapa, dan bahu-membahu. Oh Tuhanku, berikanlah kekuatan ya negeriku untuk merdeka menang. Izinkanlah kami memohon rahmat-Mu. Lalu.
Tiba-tiba, pesawat cocor merah.
Mereka menyelamatkan diri. Dan
Terdengarlah ledakan bom yang membahana, mengguncangkan.
Beliau. Itu Sudirman. Dirman! Dirman! Dirman! Dirman! Dirman! Dirman! Dirman! Belanda pun menyerang dengan menerjunkan pasukan.
Untuk menangkap Jenderal Sudirman.
Yang ternyata palsu.
Jenderal Sudirman pun berhasil lolos.
Jenderal Sudirman dan pasukan telah sampai di daerah Sedayu.
Jenderal, kita dikepung Belanda. Kita tidak bisa ke mana-mana.
Tenang, mari kita semua berzikir.
Jenderal Sudirman dan pasukannya memakai sarung melantunkan zikir.
Seorang mata-mata kemudian melaporkan keberadaan Jenderal Sudirman. Menir, ini Sudirman.
Kepada pihak Belanda. Jenderal Sudirman. Nee, nee.
Itu bukan Sudirman.
Sudirman bukan seperti itu.
Apa jimat Pak Yai?
Belanda sudah mengepung.
Tapi kok Pak Yai tenang saja?
Kamu ingin tahu?
Jimat yang pertama.
Saya tidak pernah.
Jadi kalau batal wudhu,
Kamu bau kendi saya.
Itu jimat yang pertama.
Jimat yang kedua.
Saya selalu sholat tepat waktu.
Dan jimat yang ketiga.
Semua saya lakukan dengan tulus dan ikhlas.
Bukan untuk diri sendiri.
Bukan untuk keluarga.
Bukan untuk institusi.
Bukan untuk partai.

Untuk seluruh rakyat dan bangsa Indonesia.
Pasukan Jenderal Sudirman.
Tiba di Desa Sobo.
Serta komunikasi semakin baik.
Dengan bantuan informasi.
Melalui pemancar radio.
Selama di Sobo.
Mengundang Dalang Wayang Jembung.
Untuk menghibur masyarakat Sobo.
Perjanjian yang mengharuskan Belanda keluar dari
Tangan dan pundak pemimpin bangsa. Tugasku sudah selesai.
Yang dilindungi benteng merah putih.
Akan tetap hidup.
Tetap menuntut bela.
Siapa pun lawan yang dihadapi.
Tentara bukan merupakan.
Suatu golongan di luar masyarakat.
Bukan suatu kasta yang berdiri di atas masyarakat.
Tentara hanya mempunyai kewajiban satu.
Ialah mempertahankan kedaulatan negara.
Kamu sekalian telah bersumpah.
Akan mempertahankan kedaulatan republik kita.
Dengan segenap harta benda.
Dengan jiwa raga.
Jangan sekali-kali di antara kita.
Ada yang menyalahi janji.
Sesuatu yang luar biasa.
Pemeran Jenderal Sudirman.
Adalah Saudara Ganang Priambodo Sudirman.
Cucu Jenderal Sudirman.
Di persembahan drama kolosal yang menggambarkan sejarah perjuangan Panglima Besar Jenderal Sudirman dalam merebut kemerdekaan.
Sekali merdeka, tetap merdeka.
Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia, hadirin yang berbahagia.
Sesaat lagi akan tampil di hadapan kita 1.600 prajurit dan Srikandi-Srikandi TNI dari tiga angkatan.
Dengan gagah perkasa akan menampilkan seni bela diri pencak silat.
Dengan mengenakan linso batik Nusantara, mewakili beberapa ragam budaya Pancasila di bumi Nusantara Indonesia.
Ini menunjukkan bahwa di samping melaksanakan tugas pokok mempertahankan keutuhan negara.
TNI juga melestarikan pencak silat yang mewakili budaya dan tradisi bangsa Indonesia sebagai bangsa petarung.

Yang tergabung dalam Ikatan Pencak Silat Indonesia dan Masyarakat Pencak Silat Indonesia, di antaranya Pencak Silat Persatuan Hati, Pencak Silat Perisai Putih, Pencak Silat Betako Merpati Putih, Pencak Silat.
Bersiap untuk melakukan atraksi getar naluri.
Selanjutnya kita saksikan dari barat dan timur.
Beberapa prajurit TNI melakukan olah kanuragan tingkat tinggi, yaitu debus.
Menyayat tubuh dengan golok, menyayat tubuh dengan gergaji, menyiram tubuh dengan air keras.
Memakan kaca, tidur di atas paku, dan berguling di atas pecahan kaca.
Bersamaan dengan itu kita saksikan bersama tim Getar Naluri.
Perkelahian, mengendarai motor, pull up dan push up menggunakan lampu neon.
Memotong semangka yang semua ini dilakukan dengan mata tertutup.
Bersamaan itu kita saksikan.
Perkelahian praktis berpasangan yang dilakukan secara serempak.
Teknik ini sangat penting bagi prajurit dan wanita TNI.
Di mana dalam kondisi dan situasi tertentu, tanpa menggunakan senjata api,
prajurit tni mampu melumpuhkan musuh
Mampu melumpuhkan musuh.
tni terhadap pahlawan tni memperoleh menyebabkan kegiatan
tni terhadap pahlawan tni memperoleh menyebabkan kegiatan
tni terhadap pahlawan tni memperoleh menyebabkan kegiatan
Hadirin yang berbahagia.
Selanjutnya akan kita saksikan bersama.
Permainan ini membutuhkan latihan dan kerja keras.
Agar mampu melakukan dengan baik.
Guna mendapatkan hasil yang maksimal.
Yang tidak semua orang mampu dan menguasai.
Selanjutnya, beberapa prajurit dan wanita TNI.
Akan melakukan perkelahian bebas.
Atraksi ini merupakan aplikasi dari penguasaan materi pencak silat.
Dalam usaha melawan musuh.
Hadirin yang berbahagia.
Sebagai akhir persembahan dari kami.
Mari kita saksikan bersama.
Atraksi pematahan material.
Diawali dengan pematahan hebel.
Dilanjutkan dengan pematahan.
Dan sebagai puncak atraksi pada pagi hari ini.
Yang meriah.
Hadirin yang berbahagia.
Demikian persembahan seni bela diri pencak silat.
Bela diri untuk bela bangsa. Hadirin undangan yang kami hormati.
Bersama penampilan ketangkasan.
Dan profesionalisme prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Para prajurit TNI ini secara simultan.
Akan menampilkan berbagai ketangkasan.
Baik secara perorangan.
Penampilan ketangkasan akan diawali dengan taktik tempur Sikes.
Yang merupakan salah satu cara infiltrasi.
Prajurit Tentara Nasional Indonesia dari laut.
Tampak di perairan.
Di hadapan para hadirin.
Akan terjun prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Yang sudah terlatih.
Para prajurit TNI telah dengan aman dan selamat meluncur turun dari heli.
Menggunakan teknik pass-through.
Selanjutnya, pasukan bergerak menuju daerah pertempuran musuh di pantai.
Untuk segera dieliminasi.
Turut memeriahkan pada demonstrasi kali ini.
Akan kita saksikan bersama.
Unjuk kemampuan prajurit-prajurit TNI.
Dalam demonstrasi terjun statik laut.
Para peterjun ini berasal dari prajurit pilihan.
Penerjunan pada pagi hari ini.
Didukung oleh pesawat CN-29.
Di ketinggian.
1000 feet.
Yang diawaki oleh Letnan Kolonel Penerbang Trinanda Hasan.
Dari Skadron Udara 2.
Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
Untuk membentuk suatu postur TNI yang handal.
Kuat, dan mampu menghadapi berbagai tugas dalam medan yang berbeda.
Maka diperlukan suatu latihan fisik.
yang dilaksanakan oleh tni
Secara terprogram dan bertingkat.
Hadirin yang berbahagia.
Marilah kita arahkan pandangan ke arah tower crane sebelah kiri mimbar.
Tim pendaki serbu prajurit TNI pilihan.
Menampilkan beberapa kemampuan yang dilakukan oleh satuan-satuan aksi khusus.
Melaksanakan free climbing.
dan menembak pelamet
Persiapan tali satu dan rappelling.
Sebagai kemampuan dasar.
Yang harus dimiliki prajurit TNI yang handal.
Dari Satuan Parako Kopassus TNI Angkatan Darat.
Dan Inte Tempur Kostrad.
Selanjutnya penembakan tali menggunakan alat khusus yaitu plamet.
Alat ini didesain khusus.
Untuk dapat menembakkan tali ke atas bangunan.
Sampai ketinggian 100 meter.
Akan kita saksikan bersama.
Demonstrasi halang rintang laut.
Oleh prajurit TNI pilihan.
Memiliki keunikan dan kesulitan tersendiri.
Dituntut bukan hanya hebat di darat.
Tetapi juga di air.
Diadopsi dari kegiatan yang sering ditemukan.
Oleh prajurit TNI Angkatan Laut.
Selanjutnya dua orang prajurit TNI pilihan.
Melaksanakan naik tali dengan menggunakan teknik khusus.
Yaitu yang disebut dengan jumaring.
Adapun Jumar adalah
Alat ascending yang digunakan dengan cara.
Didorong ke atas secara manual.
Mengandalkan kekuatan lengan prajurit.
Hadirin yang kami hormati.
Selanjutnya, marilah kita alihkan pandangan.
Ke langit dermaga Indah Kiat Banten.
Ke-72 peterjun.
Secara berurutan keluar dari persaraan.
Dan akan mendarat.

Melambangkan usia TNI.
Di masa pengabdiannya saat ini.
Kepada bangsa Indonesia.
Memasuki usia ke-70.
Selanjutnya di depan kita.
Telah tergelar 9 perahu karet.
Yang akan disusun secara bertingkat.
Digunakan sebagai titik.
Pendaratan 15 peterjun handal.
Mereka akan unjuk.
Keterampilan terjun akurasi.
Atau ketepatan mendarat.
Mereka dibentuk bukan untuk menjadi Superman.
Tetapi mereka menjadi
Super tim yang tangguh.
Mereka akan melaksanakan pergeseran.
Dengan renang tempur Vulture.
Lalu mereka akan menghadapi rintangan apnea.
Di mana mereka akan melaksanakan.
Rintangan keempat, mereka akan melaksanakan.
Naik turun perahu karet.
Di sini diperlukan kekompakan.
Dan kerjasama tim.
Selanjutnya, pada rintangan kelima.
Mereka akan melaksanakan.
Dombut perahu karet.
Dan diteruskan dengan mendayung.
Empat peterjun telah mendarat dengan selamat.
Hadirin sekalian.
Pendaratan ini membutuhkan latihan yang keras.
Dan konsentrasi yang tinggi.
Disertai insting yang tajam.
Di dalam memperkirakan arah.
Dan kecepatan angin.
Hadirin yang berbahagia.
Marilah kita kembali alihkan pandangan.
ke langit tersebut
Biru cerah.
Para peterjun TNI telah melayang di udara.
Prajurit TNI pilihan dari
Satuan 81 Kopassus dan
Inti Tempur Kostrad.
Menggunakan teknik tandem master.
Jumlah 6 peterjun dengan membawa
Ekor satwa yang bermanuver di udara.
Sementara itu, kita layangkan pandangan.
Ke sektor kiri, di mana prajurit.
Dari Taipur, Denjaka dan
Intai Amfibi Korps Marinir.
Ya, telah 6 sampai dengan
Peterjun telah mendarat.
Dengan selamat dan tepat.
Di atas perahu karet. Perlu hadirin ketahui.
Terjun payung ini dapat dilakukan.
Melalui dua cara, yaitu.
Mari kita saksikan di
Sebelah kanan tower tampak prajurit.
Selanjutnya masih di atas tower crane kita saksikan prajurit TNI pilihan melaksanakan rappelling.
Dari ketinggian 50 meter di atas laut. Teknik rappelling ini menggunakan leg bag sehingga tali yang
Digunakan tidak terulur ke bawah yang dapat menjaga kerahasiaan dalam suatu operasi. Dalam
Melaksanakan aksi ini, prajurit TNI pilihan harus mampu mempertimbangkan kecepatan jatuh berdasarkan
Tinggi gedung atau bangunan sehingga memiliki waktu yang tepat saat melaksanakan pendaratan.
Perlu diketahui bahwa peterjun-peterjun ini berasal dari TNI Angkatan Darat, TNI Angkatan
Laut, TNI Angkatan Udara, dan peterjun gabungan wanita Tentara Nasional Indonesia. Satu persatu.
Para Srikandi-Srikandi TNI telah mendarat dengan aman dan selamat di dermaga ini.
Dari Denjaka dan pasukan Katak TNI Angkatan Laut mendemonstrasikan tactical vertical visit.
Board Search and Seizure dengan metode automatic ascender. Teknik infiltrasi yang didemonstrasikan.
Ini bertujuan untuk memasuki kapal yang sedang dikuasai oleh musuh.
Hadirin sekalian, terjun free fall digunakan dalam pelaksanaan operasi tempur, yaitu sebagai
Media infiltrasi udara yang membutuhkan kecepatan, ketepatan, dan kesenyapan serta unsur pendadakan yang
Efektif. Selanjutnya kembali di langit biru yang cerah, para peterjun pembawa satwa.
Bermanuver di udara, mengambil final position untuk landing dan siap mendarat. Tampak satu persatu.
Prajurit dari Satuan 81 Kopassus dan Inti Tempur Kostrad melakukan persiapan pendaratan taktis.
Terjun dengan membawa satwa ini merupakan salah satu teknik infiltrasi udara yang dilakukan dalam pelaksanaan.
Operasi khusus menjadi kebanggaan kita bersama, di mana Free Fall Satwa yang dilakukan oleh tim.
Aksi khusus Kopassus merupakan kali pertama di Indonesia, bahkan di Asia.
Hadirin sekalian, masih tampak di atas dermaga para
Peterjun menghiasi dermaga ini warna-warni semakin.
Memeriahkan Hari Jadi TNI yang ke-72 tahun ini.
Hadirin sekalian, kita saksikan bersama enam peterjun TNI pilihan telah mendarat.
Dengan sempurna dengan membawa satwa berjenis Belgian Malinois.
Dilanjutkan melaksanakan aksi khusus melumpuhkan teroris.
Saat ini tampak di hadapan kita, prajurit-prajurit dari Satuan Aksi Khusus telah melakukan persiapan.
Memperkiraan keadaan sasaran dalam menentukan faktor taktis dan strategis selanjutnya. Prajurit.
Prajurit ini memiliki kemampuan operasi khusus, baik di darat, laut, maupun udara.
Sementara di hadapan kita telah terlihat dua unit mobil yang dikendari.
Empat orang teroris yang tengah melakukan penyerangan terhadap satu orang sandera di dalam.
Ini merupakan operasi.
Yang melibatkan Satuan 81 Kopassus.
Dan Inte Tempur Kostrad.
Di dalam operasi khusus ini.
Dilakukan dengan cepat dan tangkas.
Enam peterjun dengan membawa
Soto menyerang secara langsung.
Melepaskan sosok penyerangnya.
Untuk melumpuhkan teroris dan membebaskan.
Sandra yang berada di dalam mobil.
Dari bendera Kartika.
Eka Paksi TNI Angkatan Darat.
Bendera Swabuana Paksa.
Bendera Tridharma Eka Karma.
Dan bendera kebanggaan kita.
Sang Merah Putih Indonesia.
Perlahan-lahan dengan pasti.
Disertai konsentrasi yang tinggi.
Peterjun yang membawa bendera dari TNI Angkatan Darat.
Mencoba untuk melaksanakan pendaratan.
Mendarat dengan sempurna.
Hadirin sekalian, perlu diketahui bahwa
Berbagai jenis parasut ini.
Yang digunakan adalah.
Parasut jenis Cyber.
Mari kita berikan tepuk tangan bagi para peterjun-peterjun dari Tentara Nasional Indonesia.
Selanjutnya kita saksikan di sebelah kiri podium di atas tower crane.
Dalam aksi khususnya, telah bersiap prajurit TNI pilihan akan meluncur ke bawah dari ketinggian 50 meter dengan teknik head down.
Yaitu dengan kepala terlebih dahulu ke bawah agar prajurit selalu waspada dalam melihat sasaran.
Selanjutnya menyusul di belakang bendera Mabes TNI Tridharma Eka Karma mencoba untuk melaksanakan pendaratan.
Hadirin sekalian, bendera Sang Merah Putih Indonesia.
Mendarat dengan sempurna.
Kami adalah manusia-manusia yang terlahir dari bumi pertiwi.
Berdiri tegak dalam bungkusan semangat membara.
Kami bukan terhebat, tetapi kami manusia-manusia terlatih.
Salam kebanggaan kami, kesatria-kesatria tangguh dari tengah samudra.
Nasional Indonesia.
Bersama rakyat.
Inspektur upacara didampingi Panglima TNI dan para Kepala Staf Angkatan dimohon berdiri.
Laporan Komandan Defile.
Mengawali defile pasukan dan sesaat lagi akan melintas di hadapan kita bersama.
Adalah satu kompi pasukan lintas sejarah.
Dengan mengenakan seragam kebanggaan TNI dari masa ke masa.
Dimulai dari zaman kemerdekaan, seragam Badan Keamanan Rakyat, seragam Tentara Keamanan Rakyat.
Seragam Tentara Republik Indonesia, Seragam Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Dan seragam kebanggaan saat ini, Tentara Nasional Indonesia.
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Kasih Mingut Gut Utsi Ditziar.
Di samping prajurit TNI, juga akan kita saksikan defile para taruna Akademi TNI.
Sesaat lagi akan melintas di hadapan kita bersama.
Adalah drum band Taruna Akademi Militer.
Dengan penata Rama 1, Sersan Mayor 1 Taruna Martin Joy Gurni.
Penata Rama II, Sersan Mayor II Taruna M. Fauzan Yusuf.
Penata Rama 3, Sersan Mayor 2 Taruna, Vikita Putri Tunjung Sari.
Dan Penata Rama 4, Sersan Mayor 2 Taruna Sali Riana Prameswari.
Dengan diikuti satu batalion Taruna Akademi Militer.
Dengan Komandan Batalion Sersan Mayor 2 Taruna Fajar M. Alvaru.
dan pengundang tni dengan pembawa warga tni
dan kemudian dengan penyelidikan tni dan pengundang tni
dan kemudian dengan penyelidikan tni dan pengundang tni
Melintas selanjutnya adalah Drum Band Taruna Akademi Angkatan Laut.
dengan pendata roma dua sersan mayor dua taruna m fauzan yusuf
Sersan Mayor 1 Taruna Marinir.
Tegar WS Pradana.
Penata Rama II, Sersan Mayor 1 Taruna Elektronika, Gibran BN.
Penata Rama 3, Sersan Mayor 1 Taruna Teknik Zaki Kusuma.
Dan Penata Rama 4, Sersan Mayor 1 Taruna Elektronika.
Maulvi Nurun Alfara.

dan pengundang tni peculiar empat taruna aqu indeed
Diikuti oleh satu batalion Taruna Akademi Angkatan Laut.
Dengan Komandan Batalion.
Sersan Mayor 1 Taruna Pelaut.
sersan mayor dua taruna pelaut
Melintas selanjutnya di hadapan kita bersama.
Adalah Drum Band Taruna Akademi Angkatan Udara.
Dengan penata Rama 1.
Sersan Mayor 1 Taruna.
Penata Rama II.
Sersan Mayor 1 Taruna.
Penata Rama.
Sersan Mayor.
1 Taruna.
Dan Penata Rama 4.
Sersan Mayor 1 Taruna.
penata rama tiga

Dengan diikuti satu batalion Taruna Akademi Angkatan Udara.
Dengan Komandan Batalion.
Sersan Mayor 1 Taruna Hari Purnoto.
sersan mayor satu taruna hari purnoto
Di hadapan mimbar upacara.
Adalah kelompok Panji.
Kartika Eka Paksi, Jales Veva Jayamahe, dan Swabuana Paksa.
Yang merupakan lambang-lambang kesatuan sebagai simbol kejayaan, keperkasaan, dan kekuatan TNI.
Defile pada siang hari ini berada di bawah satu komando Komandan Defile, Letnan Jenderal.
TNI Edy Rahmayadi, lulusan Akademi Militer tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Panglima Komando Strategis Angkatan Darat.
Menyusul kemudian Brigade Upacara Gabungan.
Di bawah pimpinan Kolonel Laut PM Liston Sirait.
Lulusan Akademi Angkatan Laut tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Komandan POM.

RI Kawasan Barat.
Brigade Upacara Gabungan adalah gabungan dari tiga batalion upacara.
Yaitu Batalion Gabungan Perwira TNI.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Marinir Isanuddin.
Lulusan Sekolah Perwira Prajurit Karir tahun 1900.
Selanjutnya, Batalion Gabungan Wanita TNI.
Yang terdiri dari.
Kompi Korps Wanita TNI Angkatan Darat.
Kompi Korps Wanita TNI Angkatan Laut.
Dan satu kompi wanita TNI Angkatan Udara.
Di bawah pimpinan Mayor Sri Lestari.
Lulusan Sekolah Perwira Prajurit.

Menyusul kemudian Batalion Polisi Militer TNI.
Yang terdiri dari
Kompi Pomat, Kompi Pomal, dan Kompi Pom AU.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel CPM Erwin Ferry Sunarno.
Lulusan Akademi Militer tahun
2000.
dengan desa direktur negara medan
Menyusul Brigade Upacara Gabungan adalah Brigade 1 Upacara TNI Angkatan Darat.
Yang seluruhnya adalah unsur-unsur dari TNI Angkatan Darat.
Di bawah pimpinan Kolonel Arhanu Tri Sugianto.
Lulusan Akademi Militer tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Komandan Resimen Arhanud 1F.
Brigade 1 Upacara adalah gabungan dari 3 batalion upacara.
Yaitu Batalion Raider 300 Brajawijaya.
Lulusan Akademi Militer tahun 2000.
Selanjutnya, Batalion Gabungan Kodam Jaya.
Di bawah pimpinan Mayor Arhanud Irfan Nurdi.
Lulusan Akademi Militer tahun

Menyusul kemudian Batalion Kopassus.
Di bawah pimpinan Mayor Infantri Faris Yudo.
Lulusan Akademi Militer tahun.

Di bawah pimpinan.
Komandan Brigade Infanteri.
Adalah gabungan dari
Batalion Upacara.
Yaitu Batalion Para.
Raider 305 Tengkorak.
Kostrad di bawah.
Infantri Sumarlin Marzuki.
Militer tahun.
Selanjutnya adalah
Batalion Gabungan Kodam Jaya.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Infanteri Anan Nurrahman, lulusan Akademi Militer tahun
Dan memberikan penghormatan kepada Presiden Republik Indonesia adalah Brigade 3 Upacara TNI Angkatan Laut.
Brigade 3 Upacara di bawah pimpinan Kolonel Marinir Nanang Saifullah, lulusan Akademi Angkatan Laut tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai asisten operasi Pasmar.
1.
Brigade 3 Upacara adalah gabungan dari 3 batalion upacara. Batalion Komando Armada RI Kawasan Timur.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Laut PM Rus Indarto, lulusan Akademi Angkatan Laut tahun 2000.
Selanjutnya, Batalion Komando Armada RI Kawasan Barat.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Laut Pelaut Tio Toga Pasaribu, lulusan Akademi Angkatan Laut tahun
Lulusan Akademi Angkatan Udara tahun.
5 yang sehari-harinya menjabat sebagai Komandan Wing 2 Paskhas.
Brigade 4 Upacara adalah gabungan dari 3 batalion upacara.
Yaitu Batalion Aircrew.
Di bawah pimpinan Mayor Pasukan M. Misbahul Munir.
Lulusan Akademi Angkatan Udara tahun
Selanjutnya, Batalion Komando Operasi Angkatan Udara.
Letnan Kolonel Pasukan Dedi Agung.
Lulusan Akademi Angkatan Udara tahun
Menyusul kemudian Batalion Paskas.
Lulusan Akademi Angkatan Udara tahun
Mengakhiri defile pasukan dan memberikan penghormatan kepada Presiden Republik Indonesia.
Adalah Batalion Aparatur Sipil Negara di bawah pimpinan Penata 2A Handoyo.
Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, marilah kita berikan semangat dan tepuk tangan yang paling meriah untuk prajurit-prajurit TNI.
Hadirin, marilah kita alihkan pandangan ke arah laut, melintas dengan gagahnya di depan podium kehormatan.
Divisi Kapal Selam.
KRI Nanggala dengan Komandan Letkol Laut Julius, menyusul di belakangnya KRI Nagapasa dengan Komandan Letkol Laut Haris Setiawan.
KRI Nagapasa merupakan kapal selam terbaru yang tepat tahun ini bergabung di jajaran TNI Angkatan Laut.
Hadirin, berikan tepuk tangan untuk KRI Nagapasa. Tanpa
Kedua kapal selam melaksanakan prosedur vertical replenishment atau transfer logistik secara vertikal dengan helikopter Bell yang terbang statis hovering di atas kapal selam.
Hadirin undangan yang berbahagia turut memeriahkan upacara dalam rangka peringatan ke-72 Hari Tentara Nasional Indonesia pada siang ini.
Melintas di hadapan kita bersama material-material tempur dan alutsista TNI.
Dan mengawali defile material TNI adalah material dari POM TNI dan Paspampres.
Yang terdiri dari 6 kendaraan Goldwin Paspampres yang digunakan untuk pengawalan VVIP Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Kendaraan Yamaha FGR dari Polisi Militer TNI.
Menyusul di belakang divisi kapal selam, inilah divisi kapal cepat rudal KRI Halasan dengan Komandan Letkol Laut Agung Sopat.
KRI Parang dengan Komandan Mayor Laut Eko Budi.
KRI Balanau dengan Komandan Letkol Laut Indra Laksamana.
KRI Terapang dengan Komandan Mayor Laut Abdul Rojab.
KRI Suri dengan Komandan Letkol Laut Aprian Soekarno.
Mobil kawal VVIP dan 6 mobil kawal polisi militer TNI.
Selanjutnya melintas di hadapan kita bersama, defile material-material tempur TNI Angkatan Darat.
Yang terdiri dari 6 P6 Apta, 3 Jangkle dan 3 Busmaster dari Satuan Kopassus dengan semboyan Tribuana Candrasa Satya Dharma.
Melintas selanjutnya 3 tank Aris Gator dan 3 IFV Panzer Pandur 8x8 dari Pusenif Angkatan Darat.
Panzer Anoa dari Yonif Mekanis 203 Kodam Jaya. Dengan gagah membelah ombak Divisi Fast Patrol Boat, inilah KRI Todak dengan Komandan Letkol Laut Dian Wahyudi yang akan melaksanakan.

KRI Hiu dengan Komandan Letkol Laut Said Hasan.
KRI Singa dengan Komandan Letkol Laut Catur Sulistyo.
KRI Ajak dengan Komandan Letkol Laut Agus Joko.
Dan KRI Barakuda dengan Komandan Letkol Laut Boy Yofi.
9 IFV M113A1 dari Yonif Mekanis 411 Kostrad.
sembilan ifv marder dua a satu dari yonik mekanis empat ratus tiga belas kostra
kri marder dua a satu dari yonik mekanis empat ratus sebelas kostra

Menyusul di belakangnya.
Medium tank dari Pusintek Angkatan Darat.
Produksi PT Pindad.
Panzer Badak dan satu Panzer Pandur 105 mm dari Pusenkab Angkatan Darat.
Produksi PT Pindad.
Panzer Tarantula dari Batalion Kavaleri TNI Angkatan Darat.
Hadirin menyusul di belakangnya.
Membentuk formasi garisan baru.
Dengan Komandan Letkol Laut Hananto.
Disusul di belakangnya.
KRI Untung Suropati.
Dengan Komandan Letkol Laut Taufik Ramdan.
Mengawali flypass pada kesempatan kali ini.
Tampak di atas kita.
Sangat berperan penting.
Dalam mencetak para elang-elang muda TNI.
Yang handal dan profesional.
Menyusul di belakangnya.
Pucuk meriam 155 mm.
Dari Batalion Armet 9 Kostrad.
Dari Batalion Armet 4 Kodam Siliwangi. Disusul di

Mayor Laut Arif Kurniawan, dan di belakangnya.
Helikopter TNI Angkatan Darat terdiri dari Army One, 2 helikopter Bolko 105 dan 2 helikopter Kolibri.
Merupakan helikopter serang dengan lead element Kolonel CPN Masrukin.
Menyusul di belakangnya, melintas sailing pump masuk dalam divisi kapal kombatan eskorta.
Inilah KRI Yos Sudarso dengan Komandan Kolonel Laut Wawan Trisatya yang akan melaksanakan tembakan gun salut.
Disusul di belakangnya KRI Raden Edi Martadinata dengan Komandan Kolonel Laut Agam Endrasmoro.
Diikuti KRI Oswald Siahaan dengan Komandan Kolonel Laut Asari.
Menyusul berikutnya dalam divisi kapal patroli cepat.
KRI Toran dengan Komandan Mayor Laut Taufik Pamungkas. KRI.
Dengan Komandan Mayor Laut Rahmat.

Di hadapan kita bersama rudal Mistral yang terdiri dari 3 Atlas.
Selanjutnya, Army 2, 5 unit helikopter Fennec yang dioperasikan untuk misi pertempuran udara.
Dengan lead element Kapten CPN Rian Hartanto.
Unit MPCV dan 2 radar MCV dari Batalion Arhanud 1 Kostrad.
Selanjutnya melintas material rudal Star Trek yang terdiri dari satu radar Sikra, 3 Rapid Rover, dan 3 Rapid Ranger dari Detasemen Arhanud 4 Kodam Bukit Barisan.
Selanjutnya, Army 3, 4 unit helikopter Mi-17 digunakan untuk misi angkut VIP.
SAR, Sling Operation, dan dapat mengangkut 36 personil dengan persenjataan lengkap.
Dengan lead element Kapten CPN Faris Afandi.
Disusul selanjutnya melintas KRI Sultan Hasanuddin dengan Komandan Letkol Laut Bima Irawan Marpaung.
Di belakangnya KRI Abdul Halim Perdana Kusuma dengan Komandan Letkol Laut Tunggul.
KRI Sultan Iskandar Muda dengan Komandan Letkol Laut Andri Kristanto.
Dengan Komandan Letkol Laut Cecep Hidayat.
Bapak Presiden, terimalah gun salut dari prajurit kapal perang Republik Indonesia.
Menyusul berikutnya material-material tempur dari TNI Angkatan Laut yang terdiri dari 9 kendaraan khusus, 3 kendaraan bom dan 9 Sea Raider.
Truk Unimog menarik satu Seal Delivery Vehicle dan Sea Raider khusus dari Detasemen Jalamangkara Korps Marinir.
Intai Amfibi Korps Marinir.
Dan Satuan Komando Pasukan Katak TNI Angkatan Laut.
9 BMP-3F, 3 LVT-7 dan 3 BTR-4 dari Kavaleri Korps Marinir.
Masih dalam divisi kapal patroli cepat melintas KRI Layaran dengan Komandan Mayor Laut Trinanto.
Diikuti KRI Madidihang dengan Komandan Mayor Laut Roni Lutfiadani.
Kita alihkan pandangan ke udara, melintas dari arah kiri podium.
Piranha Fly terdiri dari 6 pesawat latih TNI Angkatan Laut Bonanza G36 yang tergabung dalam unsur Skuadron 200 Pusat Penerbangan TNI Angkatan Laut.
Nampak selayang pandang di udara melintas Hiu Fly yang terdiri dari pesawat Kasa 212 angkutan patroli maritim TNI Angkatan Laut yang tergabung dalam Wing Udara 1 dan 2 Puspenerbal.
Menyusul di belakangnya 1 Tatrapan, 2 Aligator, 2 RM-70 Vampire, 3 MLRS 90B, 3 Tatramo dari Batalion Roket Korps Marinir, 6 meriam Howitzer 105 mm dari Batalion Howitzer Korps Marinir, 3 meriam pertahanan udara 35 mm Twin Gun dari Batalion Arhanud Korps Marinir.
Berikutnya, mari kita layangkan pandangan kita sejenak kembali ke udara.
Presisi yang tinggi, Paus Fly, yang terdiri dari pesawat patroli maritim TNI TN 235, yang mana pesawat ini adalah produksi dari anak bangsa PT Dirgantara Indonesia.
Melintas selanjutnya, 3 DDF 550 dari Batalion Bomlek Korps Marinir. 3 Mobile Food Truck dari Batalion Bekpal Korps Marinir.
Selanjutnya, tampak di atas kita 4 pesawat CN-295 dengan callsign Kalong Fly yang dipimpin oleh Komandan Skadron Udara 2 yaitu

CN295 merupakan pesawat angkut sedang yang memiliki
Fungsi yaitu penerjunan, medevac, angkut personil, serta kegiatan VVIP dan VIP.
Disusul kemudian melintas divisi kapal bantu dengan Komandan Divisi KRI Dewa Ruci dengan Komandan Letkol Laut Rahardian Rahmadi, merupakan kapal layar latih tiang tinggi legendaris dunia.
Disusul di belakangnya KRI Rigel dengan Komandan Letkol Laut Franciscus.
Melintas selanjutnya tiga Opleker, Tatra dan Wanja mengangkut tiga tank BMP-3F dari Batalion Tank Amfibi Korps Marinir.
Hadirin yang berbahagia, menyusul berikutnya material tempur dari TNI Angkatan Udara.
DMV, 2 SMB Gatling Gun 7.62 mm, 2 P6 Atam, 1 Ransus Mas, 1 Jangkle Hunter, 1 kendaraan khusus, 2 APC yaitu 1 P2 Komando dan 1 APC Turangga dari Korps.
Pasukan Khas TNI Angkatan Udara, produksi anak bangsa.
Selanjutnya melintas 4 firing unit Oerlikon Skyshield MK2, 2 Smart Hunter, dan 1 ETS dari pasukan khas TNI Angkatan Udara.
Target drone S-70, 1 rudal Siron, 1 rudal Kiwi 3, 1 ambulan lapangan, dan 2 GPS jammer dari Korps Pasukan Khas TNI Angkatan Udara.
Diikuti di belakangnya dua LPG.
KRI Banda Aceh dengan Komandan Letkol Laut Wisnu Kusadianto dan KRI Surabaya dengan Komandan Letkol Laut Heru.
Selanjutnya, Army Power, 6 unit helikopter Bell 412 dengan komposisi 8 personil pasukan khusus dengan persenjataan lengkap yang siap menuju ke garis depan pertempuran dengan lead element Kapten Cepen Sinung Mursid Laksito.
Tampak di atas geladak KRI Banda Aceh.
Dan KRI Surabaya, 2.000 masyarakat Cilegon dan sekitarnya dari berbagai elemen turut on board dan merasakan bagaimana saat berada di atas alutsista TNI.
Dengan penuh rasa bangga memberikan salam hormat kepada Bapak Presiden dengan membawa konfigurasi di atas KRI Banda Aceh.
Hari Tentara Nasional Indonesia dan bersama rakyat TNI kuat.
Selanjutnya, Army 5 terdiri dari 6 unit Bell 412 dengan lead elemen Mayor CPN Bayu Anindito.
Dan kita saksikan bersama helikopter yang akan memperkuat jajaran Pusat Penerbangan Angkatan Darat.
Unit helikopter Apache yang dapat mengidentifikasi 128 target.
Dalam waktu kurang dari 1 menit.
Hadirin sekalian, mengakhiri defile, sailing past dan flying test.
Hal ini menjadi nyata bahwa masyarakat yang turut serta naik di atas alutsista mensukseskan acara ini.
Merupakan penggambaran bahwa TNI kuat karena masyarakat berada di belakangnya.
Alutsista TNI dan masyarakat dari berbagai elemen.
Sebagai bukti bahwa Bersama rakyat TNI kuat.
Hari Tentara Nasional Indonesia.
Hadirin dan tamu undangan yang kami hormati.
Selanjutnya akan kita saksikan bersama latihan gabungan TNI.
Yang terdiri dari matra darat, matra laut, dan matra udara.
Latihan gabungan TNI ini merupakan hasil pembinaan dan sebagai pertanggungjawaban TNI.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Hadirin yang kami hormati.
Selanjutnya, marilah kita saksikan bersama latihan gabungan TNI.
Dalam latihan gabungan TNI, wilayah udara haruslah terlebih dahulu dikuasai.
Agar dapat mendukung operasi darat dan operasi laut. Hadirin sekalian.
Dapat menembak kapan saja. Pesawat kita ditembak, namun flare dikeluarkan untuk mengecoh rudal lawan. Hadirin sekalian, pesawat kita di posisi kiri melaksanakan manuver high G barrel.
Yaitu berputar ke atas dengan gaya G yang sangat besar.
Berpindah dengan cepat ke belakang lawan.
Dan kita berhasil membalikkan keadaan.
Beri tepuk tangan yang meriah untuk pesawat TNI Angkatan Udara.
Pesawat kita mengambil alih kendali pertempuran.
Pesawat lawan saat ini berbalik terancam.
Pesawat kita mengaktifkan sistem senjata.
Dengan skill, stamina, intelijensia yang tinggi.
Serta didukung oleh latihan yang efektif dan intens.
Yang dilalui oleh para penerbang TNI Angkatan Udara.
Sehingga dapat menciptakan kondisi yang menguntungkan bagi pesawat kita.
Pesawat kita bersiap untuk menembak.
Rudal pertama diluncurkan dan pesawat lawan berhasil dihancurkan.
Di depan kita satu pesawat lawan.
Masih berusaha menghindar dari pesawat kita.
Namun pesawat kita bersiap untuk menembak. Lock target. Lock target.
Dan pesawat lawan kedua berhasil dihancurkan.
Kita memenangkan pertempuran udara.
Beri tepuk tangan untuk pesawat TNI Angkatan Udara.

Telah kita saksikan.
dan persidangan pesawat tindakan selalu terkelilingnost demon
Milik TNI Angkatan Udara.
Menjalankan tugasnya.
Untuk mengamankan jalannya serangan udara.

dengan kesatuan pengalaman mesin mesin
Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia.
Berikutnya akan kita saksikan penampilan taktik pertahanan udara.
Oleh beberapa kapal perang yang tergabung dalam unit tugas laut.
Di saat radar udara dari KRI Raden Edi Martadinata.
Selaku kapal petugas jaga radar udara.
Mendeteksi kontak udara yang disimulasikan sebagai kontak udara musuh.
Akhirnya, meriam-meriam pertahanan udara KRI.
Mampu merontokkan sasaran udara yang disimulasikan sebagai pesawat musuh.
Kemudian KRI Raden Edi Martadinata.
Kapal perang Republik Indonesia yang terbaru.
Dengan sensor bawah air sonar yang canggih.
Mendeteksi kontak kapal selam musuh di dalam laut.
Sejurus kemudian, aset udara helikopter anti kapal selam.
Jenis Panther terbaru milik TNI Angkatan Laut.
Segera take off dengan kendali positive control dari KRI.
Untuk nantinya akan mendapat perintah meluncurkan torpedo.
Terlihat helikopter bergerak dengan taktis atas kendali dari KRI.
Dalam melaksanakan metode search pattern, pencarian kapal selam musuh.
Terlihat manuver taktis dari Heli Panther.
Torpedo meluncur terjun dari heli.
Melaksanakan search pattern pencarian mandiri dengan sensornya.
Menuju kapal selam musuh di dalam laut.
Dengan metode pencarian mandiri oleh torpedo dengan sensornya.
Kapal selam musuh di dalam laut akan segera ditemukan.
Hadirin undangan yang kami hormati.
Semburan air laut keras ke permukaan.
Menandakan kapal selam musuh hancur oleh torpedo.
Podium dengan kecepatan tinggi untuk menghancurkan.
Yang berada 3 mile di depan podium. Ini.
Hadirin yang berbahagia, layangkan pandang ke sebelah kiri podium.
Tampak empat pesawat Super Tucano dengan call sign Bronco Flight.
Datang dari ketinggian 3.000 kaki dengan kecepatan 450 km per jam.
Akan melaksanakan level bombing secara bersama-sama.
Dengan menggunakan 9 bom MK-81 dalam misi bantuan tembakan udara.
Bom MK81 dengan berat 113 kg.
Sehingga total bom yang akan didelivery adalah 1.
Dengan radius ledakan hingga 450 meter.
Telah hadir di depan.
Kita nantikan ledakan yang luar biasa dari bom MK81 milik Tucano Fly.
Target berhasil dihancurkan.
Level bombing ini merupakan suatu tingkatan bombing paling sulit.
Karena sasaran yang berupa target area akan dihancurkan secara masif.
Tanpa bisa melaksanakan akuisisi dengan dive angle. Sesaat kemudian, tiba-tiba terdengar.
Laporan kontak sonar baru yang dilaporkan oleh KRI kelas Marsim yang merupakan kapal peperang.
Anti kapal selam. Maka 4 KRI kelas Parsim, KRI Untung Suropati, KRI Lambung Mangkurat, KRI.
Ratno dan KRI Sutedi Senaputra sebagai unsur-unsur cari binasa berlayar dengan formasi Yankee.
Mencari posisi kapal selam musuh.
Yang dilaporkan oleh operator sonar.
Hadirin, baru saja kita saksikan.
RBU dari keempat KRI kelas Parsim.
Menyalak dengan gagah.
Melesatkan bom-bom laut.
Yang akan memberikan efek deterrence.
Hingga dapat melumpuhkan kapal selam musuh.
Yang merasakan hantaman dahsyat.
Urgent Attack dari unit tugas laut.
Ledakan bom laut di dalam laut.
Akan memberikan efek tekanan yang luar biasa.
Terhadap badan kapal selam.
Maupun memberi efek tekanan psikologis yang tinggi.
Helikopter-helikopter TNI Angkatan Darat.
Terdiri dari dua unit helikopter Bolko.
Dan satu unit helikopter Apache.
Yang akan melaksanakan misi bantuan tembakan.
Dua unit Bolko 1.
Helikopter ini dilengkapi peluncur roket FFAR.
2000 meter.
Dan kita saksikan dari arah langit kiri podium.
Dengan misi yang sama.
Dengan Kapten Pilot.
Kapten Cepen Suyono.
Akan menghancurkan sasaran berikutnya.
Dan kita saksikan bersama.
Helikopter yang akan memperkuat TNI Angkatan Darat.
Di jajaran Pusat Penerbangan Angkatan Darat.
Kita saksikan bersama.
Hadirin undangan sekalian.
Dalam penampilan tempur laut.
Unsur-unsur kapal atas air.
Yang terdiri dari KRI Sultan Iskandar Muda.
KRI Sultan Hasanuddin.
Dan KRI Fatahillah.
Akan menampilkan kemampuan taktik bantuan tembakan kapal.
Menggunakan meriam utama.
Yang berguna untuk menghancurkan sasaran musuh di darat.
Sekalian, sementara itu menyusul dari arah kiri dengan kecepatan tinggi 4 unit LVT 7A1 milik Cavalry Corps Marinir.
Hadirin dan undangan yang kami hormati.
Inilah KRI Sultan Iskandar Muda.
KRI Sultan Hasanuddin.
Dan KRI Fatahillah.
Akan menampilkan kemampuan taktik bantuan tembakan kapal.
Beberapa meriam utama KRI dengan kaliber hingga 100 mm.
Agar dapat menjangkau sasaran tirai.
Ya, Cavalry.

dan tiga dua satu
5 sampai.

Berikan tepuk tangan yang meriah kepada Cavalry Corps Marinir.
Bantuan tembakan kapal.
Atau yang biasa dikenal dengan
Merupakan dukungan kekuatan.
dan berbentuk kekuatan
Yang digunakan di dalam artileri Angkatan Laut.
Hadirin, kembali meriam bergetar.
Menyala keras melesatkan amunisi.
Yang akan merontokkan jantung pertahanan musuh.
Dalam rangka memperkuat proses bantuan tembakan kapal.
Untuk menghancurkan beberapa sasaran di pantai.
Maka dilaksanakan kolaborasi taktik tempur.
Dibantu roket multilaras RM-7 Grade Marinir.
Yang ditempatkan di geladak KRI Teluk Sampit dan KRI.
Terimalah salam penghormatan dari LVT 7 A1 Cavalry Corps Marinir.
Dapat kita saksikan roket-roket yang ditembakkan.
Dari meriam peluncur roket multilaras.
Meluncur dengan deras ke arah sasaran musuh di darat.
Naval Gunfire Support di dalam peperangan amfibi modern.
Menjadi salah satu bagian utama.
Selain daripada serangan udara dan serangan rudal.
Milik TNI Angkatan Udara akan melaksanakan serangan udara langsung.
Perlu hadirin sekalian ketahui bahwa pesawat F-16 Fighting Falcon.
Adalah jet tempur multiperan.
Yang memiliki kemampuan air to air dan air to ground yang mumpuni.
Dengan dilengkapi persenjataan yang canggih.
Membuat pesawat ini ditakuti lawan-lawannya. Hadirin sekalian, dalam misi kali ini, 6 pesawat F-16 Fighting Falcon akan melepaskan 72 bom MK-82 yang
Pengumuman akan dilaksanakan secara bersama-sama.
F-16 Fighting Falcon akan melaksanakan level bombing secara simultan.
Sekali lagi kami jelaskan bahwa level bombing merupakan tingkatan bombing paling sulit.
Karena sasaran yang berupa target area akan dihancurkan secara masif.
Tanpa bisa melaksanakan akuisisi dengan dive angle.
Dan sekali lagi, tingkat kesulitan inilah yang akan diatasi oleh penerbang-penerbang TNI Angkatan Udara.
Layangkan pandang ke sebelah kiri podium.
Telah bersiap Raider Flight F-16 Fighting Falcon melaksanakan level bombing.
Bom MK82 dan bersiap untuk menghancurkan sasaran.
Target berhasil dihancurkan. Beri tepuk tangan untuk F-16 Fighting Falcon.
Ke sebelah kiri, bergerak dari sektor kiri, 6 unit tank amfibi BMP 3F dari Batalion Tank Amfibi Korps Marinir.
Bergerak dengan cepat dan taktis menuju titik pangkal tembak, dilanjutkan dengan tembakan taktis.
Dengan senjata yang dimiliki, tank amfibi BMP 3F mampu menembak dari laut ke darat dan memiliki kemampuan dapat memilih sasaran yang diinginkan dengan menggunakan fire control system.

Luar biasa kepada Batalion Tank Amfibi Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Hadirin yang terhormat, dari samping kiri dermaga, kita saksikan bersama kedahsyatan dua pucuk meriam 155 Caesar.
Alutsista modern milik TNI Angkatan Darat diawaki oleh prajurit-prajurit Armet yang modern, cerdas dan tangguh.
Dari Yon Armet 9 Kostrad, Meriam 155 Caesar menjadi andalan Angkatan Darat di dalam pertempuran.
Memiliki daya jangkau tembakan sejauh 39 km dengan radius ledakan 100 meter.
Meriam Caesar mampu melepaskan 6 butir munisi dalam waktu 1 menit.
Meriam 155 Caesar menjadi kebanggaan TNI Angkatan Darat.
Siap menjaga kedaulatan dan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.

Adalah alutsista Batalion Kavaleri 1 Divisi Infanteri 1 Kostrad.
Saksikan bersama tembakan kanon Leopard 2 RI.
Kita saksikan bersama di sebelah kanan kita.
Alutsista Korps Infanteri TNI Angkatan Darat.
Terdiri dari 5 unit Aris Gator.
Unit Pandur dan 1 unit Anoa Amphibious.
Yang memiliki kemampuan baik di darat maupun di perairan.
Salah satu alutsista terbaru.
Korps Infanteri TNI Angkatan Darat.
Adalah alutsista karya anak bangsa.
Produksi PT Pindad Indonesia.
Kita saksikan bersama Aris Gator.
Dalam melaksanakan tembakan terhadap.
Dengan kemampuan Tridaya Cakti.
Yaitu daya gerak, daya tembak, dan daya kejut.
Maka Satuan Kavaleri TNI Angkatan Darat.
Siap untuk menjaga dan mengawal.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Senjata utama tank Leopard 2 RI adalah
Dapat menembakkan.
Dari Yon.
Seluas 52 hektar dan dapat menjangkau jarak 300 km dengan menggunakan rudal.
Tactical Cruise Missile. Marilah kita saksikan kedahsyatannya.
Hadirin undangan yang berbahagia, selanjutnya tetap pandangan ke depan karena setelah ini kita
Menyaksikan penembakan salvo 10 pucuk roket multilaras RM70G Batalion Roket Korps Marinir.
Batalion Roket Korps Marinir dipimpin oleh Komandan Batalion Letnan Kolonel Marinir.
Dian Suryansyah, lulusan Akabri 99. Sekali lagi, marilah kita berikan tepuk tangan yang luar biasa.
Kepada Batalion Roket Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Hadirin yang kami hormati, demikianlah telah kita saksikan bersama latihan gabungan TNI.
Selanjutnya akan kita saksikan penampilan The Jupiter Aerobatic Team.
Warga masyarakat Cilegon yang sangat kami cintai, kami mohon dengan hormat untuk meninggalkan
Area lapangan ini sehingga kita bisa sama-sama menikmati the Jupiter Aerobatic Team.
Hadirin yang kami hormati, selanjutnya akan kita saksikan penampilan dari Jupiter Aerobatic Team.
Melesat dengan penuh percaya diri, The Jupiter.
Jupiter Aerobatic Team atau yang lebih dikenal dengan The Jupiter.
Tampil diawaki oleh instruktur penerbang TNI.
Angkatan Udara dengan menggunakan 6 pesawat KT-1B.
Salah satu pesawat latih kebanggaan TNI Angkatan Udara.
Sebagai leader dalam tim aerobatik ini adalah Letkol Penerbang Kiza Razor.
Yang dalam kesehariannya menjabat sebagai Komandan Skadron Pendidikan.
Selanjutnya dari arah depan hadirin sekalian.
Keenam pesawat bersiap menampilkan manuver.
Fokuskan pada pandangan hadirin ke pesawat paling kiri dan kanan.
Fokuskan pesawat paling kiri dan kanan.
Sekali lagi kami mohon dengan hormat seluruh masyarakat Cilegon.
Untuk meninggalkan arena ini.
Sambil menikmati The Jupiter.
Terlihat dari kiri dan kanan.
The Synchro selanjutnya akan bermanuver Creston.
Ke arah dalam.
Profesionalisme, kepercayaan diri, dan mutual support antar member.
Adalah hal mutlak yang harus dimiliki.
Kita saksikan bersama-sama.
Berikan tepuk tangan yang meriah for the
Yasin.
Row!
demi kehormatan berasa
percayaan ke arah atas
Akan bangsa, ku pertahankan kau demi.
Selanjutnya, dari arah kiri belakang hadirin sekalian.
The Jupiter dengan 4 pesawat akan bermanuver Snake Loop.
Dibutuhkan kerjasama dan kedisiplinan dalam.
Mempertahankan posisi sehingga selalu indah.
Dipandang mata. Terlihat.
Dari arah kanan hadirin sekalian.
The Synchro Jupiter 5 akan terbang secara inversi.
Atau terbalik dan Jupiter 6 akan berada.
Di bawahnya. Dari arah
Dan hadirin sekalian, The Synchro with Calypso.
Masih dari arah kanan hadirin sekalian, Jupiter 4 akan menampilkan efek dari radial G dan terbang memutari ketiga pesawat lainnya.
Ini adalah sebuah tarian udara yang tidak setiap hadirin temui.
Terlihat dari arah kanan podium.
Five and Jupiter Stick akan melukiskan angkasa Dermaga Indah Kiat Cilegon.
Dengan Hard Maneuver. Inilah The Jupiter with Hard Maneuver.

Jupiter Aerobatic Team tidak hanya menampilkan performa terbaiknya di Indonesia.
Sesaat lagi, manuver yang sangat mendebarkan. Jupiter.
Dengan manuver solo spin akan melintas dari belakang hadirin sekalian.
Melaksanakan terbang 90 derajat vertikal saat mencapai kecepatan 0 km per jam.
Berputar, jatuh tidak terkendali.
Jupiter with Solo Speed.
Manuver yang baru saja kita saksikan merupakan perpaduan keterampilan, keberanian, kepercayaan diri, dan kedisiplinan yang tinggi.
Sehingga bisa memberikan suatu aksi yang mendebarkan dan tetap indah dipandang mata.
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Jupiter.
Sementara itu dari arah depan kanan.
Hadirin sekalian, The Jupiter telah membentuk five cut formation dan akan melintas di hadapan hadirin sekalian.
Warna pesawat Jupiter Aerobatic Team dipilih warna merah dan putih.
Sebagai simbol yang mewakili bendera kebanggaan Indonesia.
Karena itu, besar harapan kami bahwa kebanggaan ini tidak hanya dimiliki Tentara Nasional Indonesia.
Akan tetapi menjadi milik seluruh rakyat Indonesia.
Masyarakat Cilegon, mari kita nyanyikan bersama.

Beragam latar belakang pilot The Jupiter.
Membuktikan bahwa Peter, pilot The Jupiter yang terpilih.
Dipersiapkan secara khusus untuk performa terbaik bagi nama harum bangsa Indonesia.

Dari arah kiri depan hadirin.
Sekalian, sebagai persembahan terakhir dan salam hormat dari The Jupiter.
Pesawat akan melakukan manuver cloverleaf and bombard.
Sambutlah salam hormat dari kami.

Diam!
Dari kokpit pesawat Sukhoi.
27 flanker.

Tentara Nasional Indonesia.
Dengan segenap jiwa.
Dan raga mengucapkan Dirgahayu ke-72 Tentara Nasional Indonesia bersama.
Untuk persembahan terakhir akan datang dari arah depan podium.
Enam pesawat Sukhoi yang tergabung dalam Thunderflight.
Kita saksikan bersama.
Laporan Komandan Defile.
Wabarakatuh. Selamat siang.
Salam sejahtera, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Salam kebajikan. Yang terhormat dan
Sangat kami banggakan, Bapak Presiden.
Republik Indonesia beserta Ibu.
Negara, Ibu Iriana Joko Widodo, yang kami hormati.
Bapak Wakil Presiden beserta Ibu.
Mufidah Jusuf Kalla, yang kami hormati Bapak Wakil Presiden karena Bapak Try Sutrisno beserta Ibu, yang kami hormati.
Bapak Ibu Kabinet Kerja.
Bapak Ibu hadirin.
Para tokoh agama, para ulama.
Para tokoh masyarakat.
Dan hadirin undangan yang berbahagia.
Pada kesempatan yang baik ini,
Kami atas nama seluruh prajurit TNI.
Mengucapkan terima kasih dan penghargaan.
Atas luangan waktu Bapak Ibu sekalian hadir.
Menghari hari ulang tahun.
Sebesar-besarnya. Karena Bapak Ibu sekalian,
Banyak yang harus naik ojek.
Bahkan Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Jokowi berjalan kaki.
Kurang lebih 2 km.
Ini semuanya Bapak.
Karena masyarakat sejak jam 2 pagi.
Mereka sudah berada di sini.
Dan tidak mungkin kami.
Bann.
Menyuruh mereka kembali.
Ini karena kecintaan masyarakat kepada
TNI yang sangat dicintai.
Beserta hadirin sekalian yang kami hormati.
Sebagai Panglima TNI.
Seluruh prajurit TNI.
Di seluruh tanah air.
Dan di luar negeri yang sedang melaksanakan tugas.
Izinkan saya menegaskan kembali.
TNI akan setia.
Dan menjunjung tinggi.
Yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden.
Kesetiaan kepada negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Sendi utama yang melekat erat.
Pada setiap jiwa.
Dan raga prajurit TNI.
Pada saat yang sama,
Saya menegaskan pula.
Adalah politik negara.
Politik yang diabdikan.
Bagi tegak kokohnya.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang di dalamnya terangkum.
Ketaatan pada hukum.
Sikap yang selalu menempatkan.
Di atas kepentingan mana pun.
Yang dipilih secara sah.
Sesuai dengan konstitusi.
Bapak Presiden dan undangan sekalian.
Hadirin yang berbahagia.
Di hadapan Bapak Ibu sekalian.
Merebut dan mempertahankan kemerdekaan.
Lahir di Bantul.
Sebagai tentara pelajar.

sampai dengan tahun seribu sembilan ratus empat puluh sembilan
Dalam perjuangan agresi militer.
1 dan 2 di Yogyakarta.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
sampai dengan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan Kostrad Jakarta.
Selama itu pernah menumpas.
DI/TII di Sumatera.
Dan pembersihan sisa-sisa PKI.
Di Jawa Tengah.
Kiai Haji Soleh Kosim.
Atau biasa dipanggil.
Kiai Kosim atau Abah Soleh.
Lahir di Sidoarjo.
Beliau merupakan pimpinan.
Pondok Pesantren Bahudin.
Anggota Laskar Sabilillah.
Serta barisan Hizbullah.
Yang berjuang terdepan.
Pada 10 November.
Peran beliau dalam perjuangan.
Yaitu mengajak umat Islam.
Bersatu melawan Belanda.
Dan yang ketiga,
Edy Rahmayadi yang tadi bertindak.
Kami mohon Bapak Presiden.
Setelah pembacaan doa.
Bapak dapat berkenan.
Memotong tumpeng dan.
Menyerahkan kepada perwakilan.
Pejuang dan prajurit TNI.
Yang telah hadir di tengah-tengah kita.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih.
Petunjuk dan pelindungannya.
Kepada kita semuanya.
Untuk melanjutkan pengabdian yang terbaik.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kita cintai bersama.
Bangsa besar yang
Engkau jadikan penuh.
Bangsa yang menghirup.
Bangsa yang hidup.
Dari tanah yang
Berhimpun di tempat ini.
Mensyukuri 72 tahun.
Tentara Nasional Indonesia.
Dan nilai juang prajurit TNI.
Sesama anak negeri.
Perpecahan yang harus.
Dihindari demi utuhnya.
Tuhan yang Maha Menguatkan.
Saling menjaga kerukunan.
Antara kami agar.
Saling merawat persaudaraan.
Mengingatkan dalam kebaikan.
Eratkan pula hubungan TNI.
Yang kami rajut sejak
Merebut kemerdekaan Republik Indonesia.
Jangan pisahkan kami.
Karena rakyat merupakan
Ibu kandung TNI.
Tuhan yang memberi berkah.
Yang selalu dinanti.
Tentara Nasional Indonesia.
Berdiri. Bimbing kami.
Dan tanggung jawab ke depan.
Dengan baik dan sempurna.
Bangsa dan negara kami.
Dengan kekuatan iman.
Dan kemuliaan akhlak yang terpuji.
Merata di seluruh negeri ini.
Dan hati seluruh anak bangsa ini.
Ikatan cinta para pemimpin.
Kepada segenap rakyatnya.
Cinta segenap rakyat.
Kepada para pemimpinnya.
Cinta sesama umat manusia.
Atina fid dunya hasanah.

Tuhan.
Yakinku teguh.
Cinta ikhlasku penuh.
Bangunku yang bakal Indonesia.
Syukur aku hancurkan.
Ke bawah duli.
Tulon.
syukur aku sembahkan ke hatimu
syukur aku sembahkan ke bawah dunia tua
dari yakin ku teguh
dari yakin ku teguh
dari yakin ku teguh
Yakinku.
Teguh.
Bakti ikhlasku penuh.
Akan azas rukunmu.
Indonesia merdeka.
Aku harapkan kepada-Mu, Tuhan.
Syukur aku sembahkan kehadirat-Mu, Tuhan.
Dirgahayu TNI yang ke-72.
Bersama rakyat, TNI kuat.
Pak Gus, lanjut Pak. Monitor.
untuk menjelaskan keadaan tni
Oh.
Bapak itu duduk.
Jangan mundur dulu mobilnya. Mbak. Mbak. Undangan dimohon berdiri.
Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik
Indonesia beserta Ibu Hajah Mufidah Jusuf Kalla meninggalkan tempat upacara.
Lambang-lambang kesatuan meninggalkan lapangan upacara.
unpurkan sellight bin oh
Undangan disilahkan duduk kembali.
Upacara selesai. Komandan upacara dapat membubarkan pasukannya.
Gerak! Saya ucapkan terima kasih.
Berjalan dengan tertib.
Dan baik.
Setelah ini, para komandan.
Tanpa penghormatan pasukan.
Sesuaikan dengan rencana. Kerjakan!
Hadirin tamu undangan yang kami hormati, demikianlah seluruh rangkaian acara peringatan ke-72 Hari Tentara Nasional Indonesia tahun 2017.
Haturkan. Terima kasih atas kehadirannya. Semoga di usia yang ke-72, TNI bersama rakyat semakin
Kuat, disegani dunia, dan menjadikan Indonesia sebagai bangsa yang besar. Tentara Nasional Indonesia.
Akan menjunjung tinggi Bhinneka Tunggal Ika sampai titik darah penghabisan serta berkorban bersama.
Rakyat untuk rakyat. Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia. Bersama rakyat, TNI kuat.
tentara nasional indonesia siap mempertahankan
milik tni meromantik rakyat seseorang breach peace festival danacomikje indonesia
praktek akan veil diksesimu dan mengembangkan dasarqué penyakit anda covid sembilan belas
pengawas yang terbaik di seluruh dunia bagian dari dasarnya kehendak dan cara pemilihan